Salah satu negara yang berada di Eropa Tengah yang memiliki toleransi cukup tinggi antar umat beragama yaitu di Hongaria.
Meskipun pemerintah Hungaria memberlakukan kebijakan lockdown, masih banyak aktivitas yang dilakukan warganya dengan skala tertentu.
Suasana Ramadan pun masih terasa di beberapa titik, salah satunya di Budapest.
Beberapa muslim masih bisa menghabiskan waktu sore jelang buka puasa di tepi sungai sekitar parlemen mungkin ya.
Nah, bagaimana pengalaman mahasiswa Indonesia di Hongaria selama Ramadan?
Di tengah pandemi ini sudah ada Aldi Subakti yang ada di Hongaria.
Halo Aldi, apa kabarnya di sana?
Halo Mbak, baik, alhamdulillah. Selamat pagi waktu Indonesia.
Iya, selamat malam juga waktu Budapest, Hongaria.
Nah, Aldi, bisa diceritain nggak sih gimana Ramadan di sana dan juga aktivitasnya apa yang berbeda dari tahun sebelumnya?
Iya baik Mbak, sebelumnya terima kasih.
Untuk Ramadan kali ini kebetulan agak sedikit berbeda.
Ya, mengingat dengan keadaan pandemi yang sedang terjadi di dunia, terkhususnya di Hungary juga.
Secara umumnya di Eropa itu menetapkan sistem lockdown kecuali Swedia.
Nah, tetapi di Hongaria sendiri, walaupun sedang lockdown, masih banyak masyarakat yang menghabiskan waktu.
Untuk menjelang buka puasa.
Bagi yang muslim itu di luar rumah karena masih banyak juga yang bisa keluar rumah.
Dan sejauh ini yang pembatasan sosial itu terkhusus di tempat-tempat umum ataupun di transportasi.
Ya, kalau Aldi bisa cerita berarti aktivitas perkuliahan apakah memang juga dihentikan?
Ataukah memang hanya tadi Anda katakan tempat tempat keramaian?
Kemudian juga fasilitas publik.
Iya, untuk tempat untuk aktivitas perkuliahan sendiri, semenjak adanya kasus di Hongaria.
Yaitu ketika masih ada dua kasus, pemerintah Hungaria langsung menonaktifkan aktivitas belajar mengajar secara formal.
Di kampus ataupun di sekolah lainnya.
Dan seluruh aktivitas belajar mengajar dilakukan secara online.
Sampai akhir semester.
Oke, nah ini kan sekarang malam dan jelang sahur di sana. Jadi gimana nih Aldi kalau misalnya berbicara sahur?
Kalau tahun sebelumnya apakah mungkin mahasiswa di sana juga sering ngumpul-ngumpul, masak bareng?
Kalau sekarang gimana tuh Aldi persiapan sahurnya di Budapest?
Oh iya baik. Untuk biasanya kita mahasiswa di Budapest atau di Hungaria itu mengadakan buka puasa.
Setiap Jumat, kemudian biasanya dari buka puasa itu bisa mengambil jatah untuk sahur.
Nah, tetapi karena sekarang tidak adanya aktivitas itu, jadi kita bagaimana caranya untuk bisa mempersiapkan sahur.
Sekalian mempersiapkan buka puasa sekaligus sahur secara bersamaan walaupun dengan status yang social distancing ini.
Begitupun juga dengan tidak adanya aktivitas yang
begitupun juga dengan tidak adanya aktivitas yang
Oleh KBRI Hongaria ataupun PPI di sini.
Baik Aldi, ingin sekali kita berbincang-bincang lebih banyak. Mudah-mudahan puasa di sana lancar.
Dan tetap menjalankan protokol social distancing tadi dan juga menjaga kesehatan.
Betul, tetap sehat Aldi dan juga teman-teman warga negara Indonesia yang ada di Hongaria pastinya.